Sementara itu calon petahana Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama atau Ahok berharap Djarot Saiful Hidayat menjadi pasangannya dalam pemilihan kepala daerah DKI 2017.
Sebab Ahok merasa cocok dengan kinerja Jarod selama menjabat wakil gubernur.
Meski memutuskan akan berdampingan dengan Heru pada pemilihan kepala daerah DKI Jakarta 2017.
Basuki Cahayapurnama mengaku sempat berharap banyak kepada PDI Perjuangan agar mengizinkan Jarod menjadi wakilnya pada pemilihan kepala daerah nanti.
Namun keinginan Ahok ini tidak disambut baik oleh PDI Perjuangan yang menaungi Jarod.
Keputusan Ahok memilih pegawai negeri sipil sebagai wakilnya memimpin DKI bukan yang pertama kali dilakukan.
Sebelumnya, saat menggantikan Joko Widodo sebagai Gubernur DKI,
Ahok sempat mengatakan kepada Megawati Soekarno Putri jika Djarot tidak diizinkan menjadi wakil gubernur.
Ia memilih PNS untuk menjadi pasangannya.
Ya kalau saya tadi bilang dari awal kan saya lebih udah tahu cocok kan.
Sama Djarot dari dulu saya bilang.
Saya kan dari awal bilang mau Djarot, cuma nggak dikasih kan.
Sama kayak dulu, waktu PDIP, waktu saya pilih itu kan.
Dari DPD minta apa PDIP?
Boy Sadikin loh.
Saya datang ke ibu, "Bu, saya nggak mau, Bu, saya maunya Djarot, Bu."
Kalau memang ibu nggak mau kasih Djarot, aku pasang Yani nih.
Aku beri PNS ini.
Nah, sekarang terulang lagi nih sejarah kedua nih.
Aku minta Djarot, nggak dikasih-kasih kan, nggak boleh kan.
jadi aku pasang heru